Komisi Informasi menggelar rapat koordinasi nasional ke-13 di Kota Semarang.
Dalam Rakornas ini, Komisi Informasi diharapkan dapat mengawal proses pemilu 2024 dengan mengurangi disinformasi di media sosial.
Bertempat di Hotel Patra Jasa Semarang, Komisi Informasi menggelar Rapat Koordinasi Nasional ke-13.
Dihadiri seluruh pengurus Komisi Informasi di 34 provinsi ini.
Rakornas mengambil tema peran Komisi Informasi.
Mengawal penyelenggaraan pemilu yang transparan dalam rangka meningkatkan ketahanan nasional.
Pada Rakornas ini, pemerintah melalui Kementerian Komunikasi dan Informasi berharap
komisi informasi diharapkan dapat mengawal proses pemilu dua ribu dua puluh empat dengan mengurangi disinformasi di media sosial
komisi informasi dapat mengawal proses pemilu dua ribu dua puluh empat dengan mengurangi disinformasi di media sosial
Sehingga tidak muncul banyak hoax yang imbasnya menurunkan kualitas demokrasi di Indonesia.
Hoax sendiri dapat membentuk opini publik bukan dari fakta rasional.
Melainkan dari informasi yang sifatnya emosional dan menyentuh identitas. Ya kita peranan kita itu sebenarnya kita mau mengambil peran, ya. Kita itu mau mengambil peran tidak hanya di belakang, ya, tidak hanya tadi kan memutus sengketa informasi, tidak hanya itu. Artinya apa? Itu bagian yang penting juga, tapi kita pengen juga ke depan gitu loh. Supaya apa? Supaya Komisi Informasi.
Komisi Informasi sendiri merupakan lembaga yang bertugas menjalankan undang-undang keterbukaan informasi.
Dan peraturan pelaksanaannya.
Pihak-pihak yang mengalami sengketa informasi dapat diselesaikan dengan cara mediasi atau adjudikasi non-litigasi.